Kelihatannya dia buru-buru sekali.
Seperti ada yang penting.

Udah tahu gak sih?
Sudahlah, Akasep udah datang.
Aku tidak apa-apa.
Siapa yang menyerang kita tadi, A?
Mereka adalah prajurit Puspanegara.
Telah tewas terpanah.
Saat aku hendak ingin bertanya siapa yang menyuruhnya.
Jangan-jangan ini ulah Senopati, Sen.
Kita tidak boleh berprasangka buruk.
Kita belum mempunyai bukti-bukti yang kuat.
Bukannya si Senopati Sen gak suka sama AA.
Itu belum cukup untuk menjadi bukti.
Jika kita menuduh tanpa bukti.
Itu tidak kalah jahatnya seperti kita membunuh.
Siapa sebenarnya orang itu?
Sepertinya ada yang tidak ingin kita mengetahui siapa yang menyuruh mereka.
Suatu saat, aku akan menangkap dalangnya dengan tanganku sendiri.
Aku sudah tidak bisa menahan lagi.
Rasa dendam ini begitu memuncak.
Aku mau secepat-cepatnya kerajaan Puspanegara rata dengan tanah.
Kita harus melakukan penyerbuan.
Ampun Gusti Prabu.
Menyerang dengan membabi buta tanpa perencanaan yang matang.
Kita harus lebih waspada dengan keadaan di sana.
Apa?
Ada anak sakti yang membantu kerajaan Puspanegara.
Para prajurit-prajurit yang kita kirim.
Tidaklah mungkin akan menang melawannya.
Kita harus mengirim para jago bayaran.
untuk menghalangi bocah itu
Untuk menghalangi bocah itu.
Untuk menuju ke kerajaan Puspanegara.
Pertarungan antara Jago Bayaran dan bocah itu.
Agar berjauhan dari lokasi kerajaan.
Agar ia bisa terhambat.
Untuk membantu kerajaan Puspanegara.
Kita begitu mudah untuk menyerang kerajaan Puspanegara.
Para jago bayar dikalahkan sama bocah itu.
Tidak masalah, Gusti Prabu.
Karena pada saat ia datang ke kerajaan Puspanegara.
Kerajaan sudah kita taklukkan.
Karena mereka sudah kita kalahkan, Gusti Prabu.

Itu.
pertarungan yang baru
Aku
Lihat, mereka semua mati dengan tanda yang sama di dahi mereka.
Tanda sabit kembar di dahi.
Kau kenal tanda ini?
Kita harus melaporkan ini kepada atasan kita.
Paman aman, paman aman. Nyimas mah bukan ini atuh, apa ieu ai maneh? Oh, pantesan beda tangannya. Ah, sini geura Nimas.
Sini nih. Ayo.
Mana, Paman? Di sini Nimas tah. Tah, Nimas tah, tah, tah, di sini nah, tah Nimas. Di sini. Iya, ari kamu aman. Di sini mah atuh mimiti ngecring.
Mimiti kita ada di sini mah. Terus di mana? Mas? Bukan di sini sebenarnya. Sebelah sini. Yuk.
Nyimas. Tah, di sini Nyimas nemukannya. Tapi aman ke mana nya ayeuna? Nggak ada. Aduh, heh. Apaan bajunya juga.
Udah dikasihin ke Ibu Ratu atuh ya. Udah dikeistanain. Muhun, Mas. Punten. Mas. Jadi di sini, Paman. Iya tuh, Mas.
Bagaimana bisa sampai di sini? Euleuh euleuh, ari Nyimas atuh.
Terang paman mah tuh teu apal Nyimas, kan paman mah teu ngiring sang Raden. Amin amin amin amin amin.
Amin amin. Nimas tadi lagi bicara sendiri. Lagi bicara sama dirinya sendiri, bukan bicara.
Sama kamu kepedean pisan kamu mah. Ah. Kan kita ada tuh aman di sini. Masa nggak diajak ngobrol sama
Nimas. Paman aman, Paman Amin. Iya, Nimas. Berarti keberadaan Rai Kian Santang belum jauh dari sini. Mana, Nimas? Oh.
Nyi reuwas, beungeut maneh sarua jeung urang. Paman. Iya, Mas. Lihatlah perkampungan itu. Sebaiknya kita tanyakan.
Kepada penduduk di sana. Dengan begitu, kita bisa menentukan langkah selanjutnya, Paman. Baik, Nimas. Mari. Ayo, mangga, Nimas.
Jagat Dewa Batara. Siapa yang berani melakukan semua ini?
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Beberapa mayat prajurit Pajajaran.
Ada tanda di dahi-dahi para mayat.
Prajurit Pajajaran itu perlu.
Bicara yang jelas.
Sabit kembar Gusti Prabu.
bicara yang jelas
Kelihatannya mereka mulai panik.
Apa yang akan dilakukan?
Dia selalu saja mengancamku.
Nanda Prabu.
Tenanglah, keponakanku.
Aku tidak bisa tenang.
Dia akan terus menggangguku seperti ini.
Keponakanku tercinta.
Gua akan meminta bantuan.
Seorang pendekar terkenal.
Dari padepokan.
Dari Ciranjang keponakanku.
Benar-benar tidak bisa diragukan lagi.
Jadi Nanda Prabu Surawisesa.
Sesa.
Keponakanku.
Tenanglah.
Bukanlah, Wak.
Lakukan sekarang juga.